Peristiwa terbaliknya perahu penyeberangan Sungai Bengawan Solo sempat terekam kamera warga yang menumpang perahu lain.
Warga dan para penumpang perahu penyeberangan Sungai Bengawan Solo di perbatasan Tuban Probolinggo ini langsung berteriak histeris.
Saat perahu yang mereka tumpangi tiba-tiba terbalik dan menghanyutkan penumpang serta sepeda motor.
Tidak ada data pasti jumlah penumpang yang ikut dalam perahu yang melaju dari wilayah Ngadirejo, Tuban.
Menuju Semambung, Bojonegoro.
Namun saat ini tercatat 10 korban dinyatakan selamat, termasuk pembantu operator perahu.
Setelah sebelumnya mereka sempat terseret derasnya arus sungai hingga sejauh ratusan meter.

Glebak ngene miring. Langsung sing mburi ku klem sik ngadeg miringi malik perahu.
Sepeda paling sekitar 10-an sepeda.
Jadi langsung terbalik gitu, Pak?
Sempat terseret berapa jauh, Pak?
Kalau gitu sih nggak tahu, Pak.
Posisi kita selamat aja, alhamdulillah kan.
Posisi pokoknya kita pengen selamat sendiri-sendiri gimana caranya.
Itu dari Tuban.
Ini berawal dari penyeberangan dari desa Ngadirejo, wilayah Rengel menuju ke Kanor, ke wilayah Semambung.
Di tengah perjalanan karena arus airnya tinggi, debit airnya tinggi.
Maka perahu terendam terbalik.
Para korban yang selamat.
Dibawa ke Puskesmas Rengel Tuban dan sebagian dievakuasi ke Bojonegoro.
Derasnya sungai dan kondisi air yang keruh menjadi kendala bagi tim SAR gabungan.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.